Ya, sebelum mantu minggu depan, Presiden Joko Widodo ini kembali mengendarai sepeda motor trail saat mengunjungi Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Ya, jadi tidak ada waktu untuk cuti ya, meskipun ini pernikahan merupakan acara yang sangat penting untuk
Persiapannya tentu panjang ya.
Pasti. Nah, ngomong-ngomong soal naik motor trail, kita kan berpikir ya, kok presiden naik motor sih?
Cara ini dipilih Jokowi untuk berpindah ke lokasi acara yang tidak terjangkau oleh mobil.
Atribut lengkap, Presiden Joko Widodo mengendarai sepeda motor trail berplat nomor RI1. Motor pun melaju memecah kerumunan warga. Presiden tak sendiri, di belakangnya terdapat 22 sepeda motor yang dikendarai anggota Paspampres, ajudan hingga menteri dan stafnya. Presiden dan rombongan
Lokasi acara yang berjarak sekitar 3 km dan tak terjangkau oleh mobil.
Selain itu, cara ini juga dipilih Jokowi untuk menerobos kerumunan warga.
Ini bukan pertama kalinya Jokowi mengendarai sepeda motor trail.
Sebelumnya ia mengendarai motor ini saat meninjau pembangunan jalan tol Trans Papua.
Presiden Jokowi bahkan mengabadikannya dalam video blog miliknya.
Dalam vlog tersebut, Presiden menceritakan kunjungannya ke Papua dan pembangunan infrastruktur di sana. Ruas jalur
Dia juga menjelaskan bahwa kini jalur Trans Papua tersebut lebih mudah diakses dibandingkan sebelumnya. Kilometer dan jalan Trans Papua ini menjadi.